Perkembangan teknologi membuat selebritas dan influencer banyak yang turut melakukan promosi di media sosial.
Bahkan diketahui sederet artis diduga melakukan promosi untuk situs judi online mendapatkan keuntungan dari endorse.
Siapa saja selebritis yang diduga terlibat dalam promosi judi online? Saya akan mengajak Anda untuk melihat daftarnya.
Inilah selebritas yang diduga endorse judi online.
Kita akan lihat mengapa sih mereka atau selebritis ini, selebritas diduga endorse judi online.
Salah satu yang menjadi pilihannya adalah sosoknya yang berpengaruh di media sosial.
Serta mereka juga memiliki pengikut yang banyak.
Dan juga beberapa dari mereka dinilai dekat dengan orang-orang yang berjudi.
Nah, salah satu atau dari sekian banyak yang dipilih adalah artis atau penyanyi dangdut.
Karena mereka adalah memang dekat begitu dengan para pekerja ataupun kelompok sosial yang sehari-hari memang dekat dengan judi online.
Dan memang sangat mudah untuk diakses oleh mereka.
Lalu kita akan juga melihat kenapa kira-kira selebritas ini yang diduga mempromosikan tuh mau ya mempromosikan judi online ini.
Kenapa alasannya? Ada tiga.
Yang pertama memang bayarannya yang menggiurkan.
Tadi kita sudah dengar bahwa Dinar Candy mengatakan tidak ada tawar-menawar ketika jumlah yang ditawarkan oleh selebritas tersebut untuk mempromosikan situs ini.
Sekali posting bahkan mulai dari belasan juta rupiah hingga
Itu untuk influencer ya.
Mulai dari 11 sampai dengan 15 juta rupiah rata-rata.
Bahkan kalau misalnya artis ini mencapai ratusan juta rupiah untuk satu kali posting.
Nah, selebritis dan juga influencer ini menggunakan frasa game online.
Tadi Dinar Candy juga mengatakan mereka menggunakan game online bukan judi online.
Sehingga ada misinformasi di sana.
Beberapa dari mereka yang diduga melakukan promosi ini.
Tidak mengetahui apakah perbedaan dari game online dan juga judi online ini.
Game online ini bahkan mereka mengatakan bahwa sudah mempunyai lisensi dan juga terakreditasi.
Lisensi dari siapa, akreditasi macam apa, itu tidak dijelaskan secara rinci.
Bahkan beberapa dari selebritis dan juga selebritas ini mengaku tidak tahu bahwa yang mereka promosikan adalah situs judi online.
Sehingga ada ketidaktahuan dari mereka sendiri.
Kita akan juga lihat.
Kira-kira siapa saja yang diduga terlibat dari endorse judi online ini?
Yang pertama ada Nikita Mirzani.
Tahun 2017, sejak 2017 sampai dengan
Ada beberapa daftarnya.
Di tahun 2017 Nikita Mirzani diduga ikut mempromosikan judi online.
Unggahan dari Nikita Mirzani berujung pada laporan kepolisian.
Namun belum ada kejelasan mengenai kasusnya di tahun tersebut.
Sedangkan pada tahun 2019, lagi-lagi Nikita Mirzani terlibat dengan laporan dugaan mempromosikan judi online. 2017.
Juga menjadi awal dari Dinar Candy.
Tadi kita sudah melihat bagaimana cerita dari Dinar Candy mempromosikan judi online ini yang berkedok permainan online begitu ya.
Dinar akhirnya diperiksa oleh polisi sebagai saksi di Polda Metro Jaya.
Dinar bahkan dikabarkan mendapatkan bayaran fantastis untuk mempromosikan situs tersebut.
Ke tahun 2021 ada Shandy Aulia yang memang dilaporkan dugaan endorse judi online.
Sandi Aulia ini telah diperiksa di Polda Metro Jaya.
Namun hingga kini memang kasusnya belum ada kejelasan lebih lanjut.
Dan yang terakhir yang beberapa hari ini menjadi bahasan adalah Wulan Guritno.
Di tahun 2020, Wulan Guritno diduga mempromosikan judi online.
Videonya sudah lama beredar dan kembali viral dalam beberapa hari terakhir.
Buntut dari aksi tersebut, Wulan Guritno akan dipanggil Bareskrim Polri pekan depan untuk mengklarifikasi hal tersebut.
Dan kita lihat saat ini memang polisi sudah mengantongi sejumlah nama selebgram, artis hingga publik figur lainnya yang ikut diduga mempromosikan judi online.
Mereka semua akan secara bertahap dipanggil untuk dimintai klarifikasinya.
Lantas apa saja jerat hukum bagi selebriti yang mempromosikan judi online?
Direktur Tindak Pidana Siber.
Bareskrim Polri, Brigjen Adi Vivid Bahtiar mengatakan bahwa siapa pun termasuk selebritas yang mempromosikan judi online bisa dijerat dengan Undang-Undang ITE pasal 4. Nah, saya tulis dulu. Undang-Undang ITE pasal 4.
Ini dengan ancaman hukuman hingga 6 tahun kurungan penjara.
Bahkan denda juga.
Sekitar 1 miliar rupiah.